Seiring bertambahnya usia, penampilan kulit harus kita beri perhatian ekstra.
Biasanya, masalah kulit seperti garis-garis halus dan elastisitas kulit mulai berkurang terjadi di usia 30-an.
Tapi tenang, karena ada cara alami untuk mencegah tanda tanda penuaan di kulit.
Dilansir dari Total Beauty, Annalise Hagen, seorang instruktur yoga New York sekaligus penulis buku.
Yoga wajah bisa membuat otot otot wajah menjadi rileks.
Khususnya untuk bagian yang sering merasakan tekanan seperti rahang, alis, dan dahi.
Lalu, apa manfaat yang dirasakan setelah rutin melakukan face yoga?
pouraya jika terletak pada itu mengatakan bros honza
Kerutan-kerutan yang ada di sekitar mata. YouTuber sekaligus instruktur.
Face yoga asal Jepang Masumi mengatakan bahwa dengan latihan rutin bisa mengatasi berbagai
Tanda penuaan seperti kulit kendur, warna gelap kantung mata, hingga membuat tampilan kulit yang segar. Through face yoga exercises, we can use some muscle we don't really use on our face, and it helps to lift up your face and reduce
Circulation on your face, and you can lift your cheeks and make your skin more youthful. Saya juga tertarik nih untuk mencoba langsung face yoga. Gerakannya sederhana. Berikut beberapa di
Antaranya, letakkan kedua tangan di depan dada, kepala mendongak sambil menggerakkan bibir seperti
Sedang bersiul. Gerakan lainnya, bentuk bibir seperti membentuk.

Tarik bibir ke arah pipi, seperti sedang tersenyum lebar.
Selanjutnya, tahan nafas sambil mengembungkan pipi selama sekitar 5 detik, lalu hembuskan napas.
Bagi setiap orang, waktu yang dibutuhkan untuk melihat hasil dari yoga wajah berbeda-beda. Bisa.
Dalam hitungan hari hingga bulan. Namun yang terpenting adalah konsistensi dalam menjalaninya.
Anita Mae, Jakarta.